TNI Angkatan Laut kembali menambah kekuatan armadanya.
Kali ini, dua kapal perang buatan dalam negeri.
KRI Bawal dan KRI Dorang.
resmi memperkuat Satuan Patroli TNI AL.
Kapal produksi PT Caputra Mitra Sejati ini.
Memiliki panjang 60 meter dan bobot 520 ton.
Sebagai kapal patroli, KRI Bawal dan KRI Belerang.
Memiliki kecepatan maksimal 26 knot.
Serta dilengkapi berbagai sistem pendeteksi.
Seperti radar dengan daya jangkau 100 mil.
Dari sisi persenjataan,
Kedua KRI ini juga dilengkapi meriam 40 mm.
Serta senapan mesin 12,7 mm.
Namun jika diperlukan,
Kedua kapal ini juga bisa dilengkapi dengan peluru kendali.
Dalam waktu dekat juga kita akan.
Melaksanakan kontrak dengan beberapa galangan ya.
Memanfaatkan galangan dalam negeri.
Di antaranya juga Caputra lagi.
Ada beberapa yang di Batam.
Bahkan nanti akan kita coba.
Tantangan untuk para teman-teman dari galangan ini.
Membangun full combat.
Jadi kapal panjang 60.
Dengan misi kapal tempur.
Dalam 20 tahun terakhir,
TNI AL telah membeli sebanyak 18 kapal.
Buatan dalam negeri.
Namun demikian, jumlah ini masih dirasa kurang.
Dari kebutuhan ideal.
yaitu sebanyak 259 kapal perang.
Kekuatan Britania menumpuk pada sekitar 150 kapal perang.
Namun yang mampu beroperasi dengan baik.
Hanya sekitar 90 kapal saja.
TNI AL akan terus merujuk emblem kapal perang.
Terutama dari dalam negeri.
Teknologinya sudah sama dengan luar negeri, Pak.
Karena kan di dalam ini kan hanya integration, production.
Tapi kan main equipment tetap dari luar negeri.
Seperti main engine, senjata kan masih dari luar negeri, Pak.
Tapi yang kita dorong adalah.
Dari mungkin bahan-bahan lain.
Termasuk tenaga kerja di dalam negeri.
Contoh ini Pak, tidak ada orang asing yang bekerja di sini.
Semua desain sampai tes sampai production itu dari dalam negeri.
Event menggairahkan industri pertahanan lokal.
Dengan membeli kapal perang produksi dalam negeri.
Pemerintah mengklaim bisa menghemat banyak uang.
Tiga kapal ini misalnya masing-masing terdiri.
Dengan harga 200 miliar rupiah.
Iwan Gunawan, Dwi Ari, Jakarta.